Memiliki pengalaman yang paling mumpuni dalam bidang sepak bola dibanding kontestan lainnya,
Rahim Soekasah percaya diri maju sebagai calon ketua PSSI.
Chairman Klub Liga Australia Brisbane Roar ini berpasangan dengan keluarga besar.
Besan Presiden Jokowi untuk memimpin PSSI.
Dan wawancara eksklusif Rahim Soekasah sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sport.
Anita Mai pamit undur diri. Selamat beristirahat dan salam sports.

Utara yang juga merupakan keluarga besan Presiden Joko Widodo. Pak Rahim, 39 tahun berkecimpung di dunia sepak bola, tapi kenapa baru sekarang akhirnya memutuskan untuk maju menjadi ketua PSSI?
Saya 39 tahun di persepak bola Indonesia.
Saya tahu sebenarnya kemampuannya pemain-pemain kita.
Saya ditanya, bisa nggak Indonesia bisa? Bisa.
Tapi kita kan masalahnya nggak pernah konsisten.
Pembinaan nggak konsisten, persiapannya juga kadang bagus kadang nggak bagus. Dan.
Pengalaman saya di luar negeri agak beda dengan orang-orang di sini yang mengurus sepak bola.
Pak Rahim pernah menyebut bahwa tahu percis penyakit dari PSSI.
Apa sih sebenarnya penyakit PSSI itu, Pak?
Penyakit PSSI karena ngomong sama perbuatan beda.
Saya contohin umpamanya Primavera lah ya.
Primavera itu dulu saya dimaki-maki.
Dibilang ini proyek saya lah, nggak mungkin bisa berhasil lah.
2 tahun di Eropa tuh semuanya menghujat.
Oke, sudah 2 tahun kita pulang.
Tahu-tahu begitu pulang 7 pemain Primavera jadi pemain nasional.
Orang yang ngeritik saya habis-habisan, yang waktu itu jadi pelatih, manggil pemain itu.
Jadi kan nggak konsisten gitu.
Pak, kalau kita bicara lagi soal PSSI saat ini, terutama di mata publik pecinta sepak bola nasional di kalangan milenial gitu Pak.
Orang-orang lama seperti Pak Rahim ini dicap sebagai orang-orang yang tidak bisa mengembangkan sepak bola menjadi lebih baik begitu saat ini.
Bagaimana cara Anda mengembalikan kepercayaan?

Saya kan belum pernah jadi ketua umum.
Saya kan di bawah.
Apa yang saya mau kan belum tentu diiyain abang di atas.
Dan saya tahu bagaimana untuk membina tim nasional yang baik.
Saya tahu persis itu harus kerjasama sinergi.
Asprov harus didaya gunakan.
Askot harus digunakan.
Liga 1, Liga 2, semua harus sekali.
UTIM harus digunakan.
Semuanya harus dipakai.
Ini kan coba kalau ketanya Asprov.
Nggak ada yang tahu.
Juga nggak ada yang tahu.
Datang kongres, teken, setuju, nggak setuju.
Hanya dipergunakan oleh PSSI selama ini untuk itu aja kan.
Kalau saya nanti udah presiden, Asprov itu bikin kompetisi.
Mau amatir, mau youth team, itu Asprov dan Askot ke bawah.
Ada nggak upaya untuk memberantas mafia sepak bola, Pak?
Jadi yang penting itu SDM-nya.
SDM di organisasi PSSI itu harus yang benar-benar punya integritas.
Punya niat memang mau mengembangkan, memperbaiki, membina, memanage persepak bolaan kita ini supaya bagus.
Kan manajemen the organization sama tim harus sinergi kan.
Kalau di sini yang kayak sekarang ngawur, ya katanya ada apa match fixing dan ini, itu kan udah nggak benar.
Siapa yang match fixing?
Kalau ditanya, oh wasitnya gini, pemainnya begini.
Menurut saya pemain sama wasit itu korban aja.
Wasit itu pasti ada yang nyuruh kan.
Dengan pengalaman yang segunung di dunia sepak bola baik di Indonesia ataupun juga di Australia saat ini.
Apakah Anda sudah cukup percaya diri bisa memimpin PSSI periode berikutnya?
Insya Allah saya akan memimpin PSSI.
Jika saya dipilih, ke depannya 4-8 tahun ke depan akan baik.
Tapi itu kan semuanya harus bertahap.
Saya kaget ketika ada orang, oh kita ikut World Cup tahun.
Depan gimana ceritanya ikut World Cup?
Di ASEAN aja nggak pernah menang.
Kan mestinya bertahap.
Kita umpamanya, kalau saya ketua umum, oke, dalam 2-3 tahun ini kita mesti jadi juara ASEAN.
Nah, mungkin 4, 6, 8 tahun lagi kita empat besar Asia. Gitu.
Besar Asia kan ikut World Cup.
Kita nggak usah bilang juara Asia, empat besar Asia.
Tapi nggak bisa besok kita empat besar Asia, nggak bisa. Empat besar.
Pelita Jaya juara Indonesia.
Juara ASEAN, empat besar Asia. Dulu.
Tapi kan bertahap.
Boleh, siapa nih yang bilang mau ngelawan saya dalam soal prestasi ya.
Ada nggak yang pernah begitu? Juara.
Kalau dia bilang saya pernah juara Indonesia, saya juga pernah.
Lu pernah juara ASEAN? Nggak pernah, saya pernah.
Pernah empat besar Asia? Nggak pernah, saya pernah.
Oke Pak, saya tunggu gebrakan Pak Rahim selanjutnya.
Amin, amin ya, terima kasih ya.